Mulai pagi ini si Arya mau.
Main ke belakang, bahkan dia yang meminta.
Untuk main ke belakang mencari teman. Cuman teman seininya pada.
Pendampingan dari Dinas Kesehatan dan juga Dinas Sosial untuk trauma healing masih berjalan, Bu.
Untuk terapi Arya itu baru di rumah.
Sakit aja mas, dan itu juga kontrolnya cuma sebulan sekali.
Kalau obat habis baru kita ke sana.
Tapi pendampingan ke rumah dari psikologi atau apa itu ya ada terus.
Cuma baru dari dinas sosial, dari dinas pendidikan yang ke sini. Kalau yang dari sekolah belum ada. Ya.
Mentalnya pengen lihat Arya yang dulu, Arya yang soleh.
Setelah ramai begini, udah pulang belum? Belum.
Program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.